Pokoknya sekarang kita berdua tuh harus kompak.
Tapi ingat, kalau sampai mereka curiga atau kondisinya tidak memungkinkan.
Berarti gue boleh dong cerita sama mereka.
Ini yang kemarin lagi.
Waktu saya nggak banyak.
Kamu gak usah khawatir.
Oh, aduh.
Benar gak apa-apa.
Kenapa tiba-tiba perasaanku jadi gak enak ya?
Aku jadi khawatir sama Putri.
Karena Putri tuh gak pernah pulang kuliah sampai semalam ini.
Apa jam segini?
Di kampus tuh masih ada kegiatan ya, Pak?
Kok Putri belum pulang?
Aduh, aku nggak mungkin bilang kalau Putri udah nggak kuliah lagi.
Tapi alasan apa ya?
Yang bisa buat Bu Nawang percaya.
Diem aja, Pak.
Maksud saya Putri tadi tuh abis jam kuliah.
Terus dia ikut kegiatan kampus, Bu.
Kegiatan apa itu, Pak?
Ah, itu dia tuh, Bu, lupa saya namanya.
Kegiatan apa sih? Semacam.
Untung kamu udah dateng, Rizky.
Bawa barang-barang Bu Nawang semuanya.
Ah, udah gini, duduk aja dulu yuk.
Itu barangnya nanti aja.
Rizky, kamu kan udah pulang kampus. Putri kok belum pulang?
Tadi saya bilang sama Bu Nawang kalau Putri selesai jam kuliah.
Terus ikut kegiatan di kampus, Riz.
Seminar kampus, Pak.
Ah, itu. Masa Bapak lupa?
Makanya saya duluan, Tante.
Tadi Pak Regar juga nyuruh aku ke sini buat bawain barang-barang Tante.
Harusnya kamu gak perlu repot-repot nganterin barang-barang tante.
Gak apa-apa kok, Tante.
Aku sama sekali gak ngerasa direpotin.
Justru aku malah seneng bantuin tante.
Kalau boleh aku tahu.
Kok tante bisa pindah dari rumah aku?
Ada kata-kata mama yang menyinggung tante ya?
Aku gak mungkin kasih tahu ke Rizky alasan kenapa aku harus pergi dari sana.
Karena aku gak mau ngingkarin janjiku ke Lydia untuk gak cerita yang sebenarnya.
Apa ada yang tante sembunyiin dari aku?
Enggak kok, Rizky. Tante enggak sembunyiin apa-apa ke kamu.
Sebetulnya karena memang tante itu gak mau ngerepotin kamu sama mama kamu terus-terusan.
Aduh Tante, aku kan udah bilang tadi.
Kita tuh gak ada yang ngerasa direpotin.
Tadi sih mama juga bilang ke aku.
Katanya tante gak enak ya?
Padahal enggak loh, Tante.
Kita justru malah senang kalau tante sama Putri tinggal di rumah.
Iya, tante tahu sekali.
Memang kamu tuh sama mama kamu orang baik.
Tapi ya ini tante udah dapet kontrakan.
Makanya tante pilih lebih baik tante pindah.
Gak apa-apa kan kamu?
Ya udah Tante, kalau memang keputusan Tante sudah seperti itu.
Well, kalau gitu saya beli makanan dulu ya untuk dinner kita.
Anggap aja ini latihan kita untuk menjadi keluarga kecil yang bahagia.
Aduh, gerah nih pakai jaket sebelah.
Saya pergi dulu ya.
Iya.
Tunggu aja di sini.
Oke, gue ke sana sekarang ya.
Nanti aku habis turunin barang-barang.
Soalnya aku ada urusan.
Oh ya Rizky, terima kasih ya untuk semua bantuan kamu.
Aku keluar dulu ya.
Kalau Daddy dukung aku.
Jadi bantuin aku lah usir si cewek asongan dari kampus.
Bukan malah diem aja kayak gini.
Daddy akan dukung kamu apa pun yang akan kamu lakukan.
Apalagi dia sudah menderita.
Ya gak bisa lah, Dad.
Selama Putri masih ada di kampus itu.
Hidup aku gak tenang.
Yang ada nanti dia makin deket sama my prince.
Ya, aku gak mau itu terjadi.

Tapi tenang aja kok, Dad.
Semuanya udah selesai.
Aku udah bisa usir si cewek asongan tanpa bantuan Daddy.
Dia bukan petugas kantin lagi.
Aku udah usir dia dengan cara aku sendiri.
Ya, bukan aku yang ngerjain sih.
Aku suruh Tasya masukin sesuatu yang menjijikan.
Ke dalam makanan aku yang dia buatin.
Dalam sekejap dia hilang.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Itu sudah sangat keterlaluan.
Kenapa kamu tega?
Ya, karena kan Daddy gak mau bantuin aku.
Daddy kan sudah bilang sama kamu.
Daddy akan bantuin kamu lewat Pak Alex.
Tapi kalau urusan Putri.
Dia sudah menderita.
Dia sudah kehilangan beasiswanya.
Kalau si cewek asongan itu belum jauh-jauh dari kampus.
Aku belum puas.
Bisa ya, aku usir dia jauh-jauh dari bumi ini.
Nyebelin banget sih.
Jadi mending tinggalin aku deh.
Aku mau tidur.
Nyebelin banget sih.
Kok jadi malah belain si cewek asongan sih?
Kok dia lepas sih gandengannya?
Ya gue gak mau aja kalau sampai Rizky sama sobi-sobi lo tahu kalau kita dua pacaran.
Justru itu bagus.
Kenapa sih lu masih aja jaim-jaim kayak gitu?
Tadi kan gue udah ngomong depan anak anak kampus.
Ya justru karena itu, Tak.
Gue takut aja cerita itu kesebar ke mana-mana.
Terus sampai ke telinganya Putri sama si Rizky.
Berarti lu gak usah capek capek.
Buat jelasin sama si Putri sama si Rizky juga.
Kalau sampai Putri sama Rizky tahu.
Tentang hubungan kita berdua bukan dari mulut gue.
Ntar yang ada mereka berdua kecewa sama gue, Ta.
Terus habis itu mereka mikir yang macam-macam.
Dan mereka mikir kalau gue nyimpen rahasia sama mereka.
Ya bagus dong, berarti itu artinya.
Mungkin ini waktu yang tepat.
Buat lo ngejelasin sama mereka.
Iya, tapi gue butuh waktu juga buat ngejelasin ke mereka.
Pokoknya sekarang kita berdua tuh harus kompak.
Kalau gue datang ke sini buat support lo.
Tapi ingat, kalau sampai mereka curiga atau kondisinya tidak memungkinkan.
Berarti gue boleh dong cerita sama mereka.
ini yang kemarin lagi
Saya suka sama band kamu, mantep.
Jangan lupa ya nanti bawain lagu seperti kemarin ya.
Iya, siap.
Iya.
Makasih ya udah support band kami.